Kamu menyembunyikan sesuatu.
Jangan kurang ajar kamu, Raka.
Kalian boleh menggeledah tempat lain.
Tapi tidak tempatku.
Hanya Kakanda Prabu yang boleh menggeledah tempat ini.
Sang penguasa kerajaan Japura.
Akan selalu mendampingi keponakan tercintaku.
Raden Surawisesa, Rai.
Untuk memimpin penggeledahan.
Yang akan memimpin penggeledahan itu.
Mohon ampun Rai Prabu Siliwangi.
Istana Pajajaran sangat begitu luas.
Apakah kita tidak sebaiknya berpencar?
Berbagi tugas, Rai.
Lebih baik kita berpencar.
Jangan bertindak sendiri.
Beritahukan kepada ayahanda jika ada.
Mencurigakan. Baiklah. Raden. Ada. Ayo cepat, cepat, cepat, cepat. Racun. Racun ini. Kenapa Rara Santang?
Racun ini? Tidak mungkin. Tidak mungkin. Astagfirullahaladzim. Ini pasti
Jebakan. Pasti ada yang mau menjebak, ada yang sengaja menyimpan racun ini.
Memfitnah putriku Rara Santang. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah, aku harus menyelamatkan putriku Rara.
Dari fitnah. Subang Larang. Kenapa kamu ada di sini?
Justru aku yang harusnya menanyakan. Mau apa kalian ke sini? Aku mau menggeledah kamar Nyimas Rara Santang, Subang Larang. Dan
Kedatangan kami ke sini mau mencari siapakah yang telah menyimpan racun ular Dungu Raja. Faham? Jadi kalian